Penyekatan di Jembatan Suramadu, Jawa Timur selama 12 hari mulai mendapat reaksi warga.
Senin kemarin, dua pengendara mobil sempat emosi saat menunggu selama 2 jam demi mengantri pemeriksaan COVID-19.
Pemeriksaan merupakan kebijakan Wali Kota Surabaya menyusul meningkatnya kasus COVID-19 di Bangkalan, Madura.
Ribuan kendaraan yang datang dari Bangkalan menuju Surabaya memang wajib mengikuti tes usap antigen yang dilakukan Dinas Kesehatan Kota Surabaya.
Lamanya antrean kendaraan membuat sejumlah pengendara kesal.
Sebelumnya sempat beredar di media sosial video aktivitas ratusan pengendara motor yang antre di sisi kiri Jembatan Suramadu arah Surabaya. Jebol. Rèng Madhurâna jebol.
Pemotor dan warga melewati pagar yang sudah jebol pada Minggu 6 Juni silam.
Diduga warga melewati pagar untuk menghindari tes swab antigen massal yang digelar di pos penyekatan Suramadu.
Karena itu insya Allah Bu Gubernur, tadi Pak Sekdaprov juga barusan telepon, akan membuat rumah sakit lapangan yang di sebelahnya kaki Suramadu itu.
Jadi nanti sekaligus yang masuk akan dilakukan tes di sana.
Padatnya antrean tes usap COVID-19 membuat warga Bangkalan Madura kini memilih menyeberang menggunakan kapal feri.
Melalui Jembatan Suramadu.
Senin sore, sedikitnya 50 warga Madura menyeberang menggunakan kapal feri dari Pelabuhan Kamal Bangkalan Madura.
Menuju Pelabuhan Ujung Tanjung Perak, Surabaya.
Warga yang menyeberangi rata-rata adalah pekerja di sekitar kawasan pelabuhan.
Tapi di sana juga ada swab juga sih.
Kalau saya kan kerjanya di Kamal, jadi lebih dekat aja sih.
Jadi nggak menghindari ini ya.
Enggak, kalau saya memang tiap hari.
untungnya emang pernah
Dites dan negatif.
Tadi di swab tes juga tadi.
Tadi enggak, tapi beberapa bulan yang lalu sudah.
Kok bisa lolos ke sini, Mbak?
Memang tidak ada pemeriksaan.
Tadi nggak ada pemeriksaan?
Kita aja Pak ya.
Penyekatan dilakukan menyusul membludaknya kasus COVID-19 di wilayah Bangkalan sejak satu pekan terakhir.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 di Bangkalan tercatat 1.754 kasus.
Tim Liputan, CNN Indonesia.